Good morning, lagi puasa gini, enaknya kita jalan-jalan ke tempat yang indoor, sejuk tapi tetap seru.
Nah, saya akan mengajak Anda ke pameran instalasi seni digital di kawasan Jakarta Selatan.
Nah, habis itu kita masih akan berburu kuliner untuk berbuka puasa.
Eksplorasi pameran instalasi seni digital bisa menjadi salah satu opsi yang menyenangkan.
Untuk menghabiskan akhir pekan bersama teman atau keluarga di bulan Ramadan.
Pameran seni kekinian ini diadakan pada 20 Januari hingga 8 Mei 2022.
Dan berada di salah satu mal di Jakarta Selatan.
Tepatnya di lantai ground dan upper ground.

Untuk menuju tempat tersebut, saya mencoba menggunakan robot concierge.
Atau petugas robot yang berada di sebelah meja concierge untuk diantar dan diarahkan.
Nah, ini dia robot yang bikin jalan-jalan kita di mall lebih efisien.
Jadi kalau misalnya kita biasa makan waktu atau bingung.
Keliling muter-muter dulu untuk mencari tenan.
Kalau pakai robot ini, kita bisa milih aja tenan yang mau kita tuju.
Langsung diantar sama si robot ini.
Kita hanya tinggal memilih destinasi tujuan di dalam mall yang ada di layar.
Kemudian robot pintar ini dengan sigap mengantar sampai ke tujuan secara otomatis.
Sebelum masuk pameran, kita wajib scan barcode khusus tiket terlebih dahulu.
Tiket masuk dapat dibeli secara online atau langsung di tempat.
Harganya yakni Rp138.000 per jam saat weekdays.
Sedangkan saat weekend seperti ini Rp150.000 per jam.
Protokol kesehatan juga diutamakan.
Yaitu pengecekan suhu tubuh dan pemakaian hand sanitizer.
Pameran ini memiliki 7 instalasi seni digital dengan beragam tema.
Tentang alam semesta seperti galaksi, bumi, awan, dan cahaya.
Saat memasuki instalasi seni pertama,
Saya langsung disambut oleh indahnya karya sinematik galaksi.
Yang berada di ruangan gelap dengan pencahayaan khusus.
Pengunjung akan diperlihatkan visual.
Visualisasi animasi menggunakan teknologi proyektor dan sensor.
Teknologi tersebut juga membuat visualisasi di dinding dan lantai menjadi interaktif.
Karena dapat bergerak mengikuti sensor tangan dan kaki pengunjung.
Ada pula ruangan dengan visual pemandangan awan di langit.
Yang terus berganti dari pagi, siang, senja, hingga malam.
Kemudian di ruangan lain.
Pengunjung dapat merasakan sensasi taburan kelopak bunga.
Yang jatuh dari langit-langit saat terkena sensor.
Selain itu, di pameran ini juga terdapat sliding atau seluncuran.
Dengan sinematik air yang estetik.
Kita dapat merasakan serunya meluncur ke kolam bola-bola putih.
Bakui air di bawahnya.
Jadi di sini kita nggak cuma bisa lihat-lihat.
Dan juga foto-foto dengan instalasi seni di sini.
Tapi juga kita bisa mencoba salah satu instalasi yang berbentuk perosotan seperti ini.
Dan tentunya sangat seru banget.
Di instalasi terakhir terdapat karya seni grafis.
Dari seniman penyandang disabilitas mental autisme.
Karyanya yang berwarna-warni dan unik.
Cocok untuk menjadi tempat berfoto.
Salah satu pengunjung mengaku sengaja datang bersama kedua anaknya.
Karena tertarik dengan pameran seni digital yang modern dan unik.
Seru sih, seru ya Mbak ya.
Seru sih, terus banyak hal yang kita baru lihat gitu kan.
Kayak exhibition ini kan kita jarang ya.
Nah kan kebetulan lagi liburan sekolah ya.
Terus anakku nih yang gede, dia suka sama art.
Jadi ya udah aku bawa ke sini aja.
Pameran seni ini ditujukan kepada semua kalangan.
Dengan berbagai usia.
Jadi kita ingin mengadakan satu inovatif art experience baru.
Yang bisa dinikmati oleh pengunjung.
Bisa experience mulai dari motionnya.
Dari berbagai macam grafisnya.
Dan juga ada experience untuk sliding juga.
Yang bisa dinikmati oleh segala usia.
Puas menikmati karya seni visual dan audio yang mengagumkan.
Kini saatnya mencari kuliner untuk berbuka puasa.
Ada salah satu warung makan di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Yang menjual sop iga sapi sebagai menu andalan.
Saya sengaja memesan untuk dibungkus dibawa pulang.
Dalam semangkuk sop tersaji lengkap dengan isian yang melimpah.
Mulai dari iga sapi, kuah, daun bawang, daun goreng,
Dan irisan wortel segar.
Aroma harum kuahnya yang bening tak berbau.
Amis sama sekali.
Pemilik warung makan mengatakan menu ini menggunakan.
Bumbu hasil racikan sendiri dan tanpa pengawet.
sejak merintis usahanya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Warung makan ini selalu ramai pembeli.
Sejak tahun 95, 1995. Awal mulanya saya buka sih warung rokok aja.
Terus habis itu saya beli makanan mulu.
Jadi rasanya kurang ini.
Jadi kurang puas.
Jadi makanya kita langsung masak sedikit-sedikit gitu.
Habis itu ada orang makan makan.
Lama kelamaan jadi buka warung gitu loh.
Jadi kadang 40, 50 kilo gitu.
Sop iga sapi ini dijual seharga Rp45.000 per porsi.
Dengan nasi seharga Rp5.000.
Selain itu, warung makan ini tidak hanya menyediakan sop iga sapi saja.
Namun juga aneka lauk lain dengan cara prasmanan.
Dengan kisaran harga dari 20.000 untuk nasi telur dan sayur.
Hingga 100.000 untuk nasi gulai dan kepala kakap.
Usai membungkus sop iga sapi sebagai menu berbuka puasa.
Kini saya lanjut mencari hidangan penutup yang manis dan segar.
Masih di daerah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Saya menemukan salah satu pedagang es podeng sejak tahun
Satu porsi es podeng lengkap dijual seharga Rp10.000.
Isinya lengkap mulai dari sagu mutiara yang berwarna merah muda,
Atau biasa disebut pacar Cina.
Kemudian ketan hitam, alpukat, dan es krim yang berbahan dasar santan.
Atau biasa disebut es putar.
Di atasnya ditambahkan susu kental manis coklat.
Taburan kacang tanah, dan meses.
Perpaduan warna dari berbagai isian membuat penyajian terlihat menarik.
Nah, lengkap sudah, saya sudah membawa pulang makanan berat.
Dan juga makanan penutupnya.
Dan perjalanan saya hari ini mulai dari pameran di Mall Bintang 5.
Hingga berburu kuliner di kaki lima dapat menjadi pilihan Anda.
Untuk berjalan-jalan di akhir pekan saat bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.